Anak gak pernah diurusin, gak pernah dikasih makan.
Lihat badannya tuh kayak triplek.
Kerjanya cuma keluyuran lu di warnet.
Aceh yang masakin makanan kok tiap hari, Mak.
Edwardnya aja yang gak mau makan.
Gak pernah enak nih.
Si Aceh nulis surat buat Iko.
Suratnya dikasih wangi-wangian.
Terus kirim bunga.
Bukan, pokoknya susah saya.
Tulisannya saya nggak tahu.
Terus, terus, terus.
Lagi ngejar-ngejar Iko.
Lagi gencar-gencarnya ngejar Iko.
Si Kang Dadang itu pulang dari Bandung.
Kang Dadang mah cuek sama cewek sama perempuan.
Terus Kang Dadang ngajak.
Jalan-jalan ke air terjun Curug Nangka.
Terus ditraktir sotomi di Cinangneng.
Itu mah saya, Doi.
Kita kan jalan-jalan ke Curug Nangka.
Kamu mah gimana kalau cerita mah suka loncat-loncat.
berjalan jalan di posisi dari hanbah
tentang masalah yang adalah
sandung yang sedang dibimbing
apakah itu karena fabrin lima ribu
Pokoknya kayak gitu.
Aceng yang ngejar-ngejar.
Yang dapet Kang Dadang.
Terus si Aceng.
Sambil dengerin lagu.
Sampai mau bunuh diri.
2 bulan apa 3 bulan ya?
Anggap saja sebulan.
Iya, sebulan, Kum.
Sebulan apa, Kum?
Sebulan kemudian, Kum.
Si Aceng pergi ke dukun.
Itu mah parah. Parah. Parah.
Ya saya dipaksa.
Harusnya kamu tuh sebagai teman.
Bilangin sama si Aceng itu tidak boleh ke dukun.
Ya saya diseret-seret, Kum, sama si Aceng.
Ih, tidak boleh yang namanya kedukun itu mah, Doi.
Dari mana ceritanya ke dukun alhamdulillah dosa kamu, Doi.
Alhamdulillah kum maksudnya.
Pas saya sama Aceng datang ke rumah dukun itu.
Pas dukunnya mati.
Maksud kamu dukunnya meninggal?
Ada bendera kuning depan rumahnya.
Banyak orang yang melayat.
Kamu baca namanya bener si dukun itu yang mati?
Alhamdulillah si Aceng jadi terhindar dari musrik.
agak banggar ini lu baca baca ini semua yang bener kan orang alex jauhan itu
Lihat Edward nggak?
Lihat Edward nggak?
Jangan ada yang ngumpetin ya.
Kamu lihat Edward nggak?
Jangan bohong. Masa nggak ada?
Sini mau main warnet.
Kamu itu bangun tidur ke warnet, pulang sekolah ke warnet, dari pagi sampai malam di warnet.
Sebenarnya kamu teh mau jadi apa, Wat?
Mau jadi pemilik warnet atuh, Neng?
Kalau dikasih tahu sama orang tua ngejawab we.
Itu teh nanya, bukan ngasih tahu.
Eh, semua pulang.
Kamu teh belum bayar.
Iya tuh, Mak.
Udah saya bilangin, Mak.
Edward kalau pulang sekolah itu harus langsung ke rumah.
Jangan langsung ke warnet.
Sabar tuh, Nek.
Beneran atuh cantik.
Akang mah kalau ditanyain soal perempuan nggak ngerti sama sekali.
Siapa aja digombalin maksudnya?
Ya.
Entin.
Akang dari kecil tuh orang baik.
Nggak pernah genit.
Bahkan buat deketin perempuan aja Akang nggak ngerti gimana caranya.
Perempuan itu, Kang, paling suka kalau dikasih hadiah.
Kalau dikasih hadiah dari yang tadinya nggak suka.
Lama-lama jadi suka.
Mak.
Begini? Hah?
Bapak di warkop, anak di warnet.
Edward, kenapa sih kamu selalu main di warnet tapi nggak ngerti sama kamu?
Kan papi yang nyuruh.
Kapan Papi nyuruhnya, Edward?
Papi emang gak nyuruh.
Tapi kan papi ngasih duitnya.
Iya, Papi ngasih uang buat sekolah, buat ongkos, buat jajan, bukan buat ke warnet.
Tapi masih ada sisanya, Pi.
Selesaikan di rumah.
Iya, Mak, ini baru mau jalan.
Tin, akang pulang dulu ya.
Iya, Mak, ini baru mau starter motor.
Atuh, Nek.
Anak gak pernah diurusin.
Gak pernah dikasih makan.
Lihat badannya tuh kayak triplek.
Kerjanya cuma keluyuran lu di warnet.
Aceh yang masakin makanan kok tiap hari, Mak.
Edwardnya aja yang gak mau makan.
Gak pernah enak nih.
Yang kemarin kan papi bilang papi lupa kasih micin.
Yang kemarin-kemarinnya lagi kan kita beli.
Minggu kemarin katanya mau puasa.
Bukannya nggak enak.
Makanya, Ceng, supaya anak tuh gak keluyuran.
Kamu ajak jalan-jalan.
Boro-boro diajak jalan-jalan nih.
Ikut sama papi aja susah.
Katanya anak kecil nggak boleh ikut urusan orang tua.
Anak anak itu katanya mainnya di warnet.
Yang kemarin kapan?
yang kemarinnya lagi